Satu persatu pengendara mobil maupun roda dua diberhentikan oleh petugas gabungan di
Lokasi checkpoint di Jalan Raya Kalimalang, Kota Bekasi, Jawa Barat pada Jumat dini hari.
Di hari pertama operasi ketupat ini, petugas menemukan warga yang hendak mudik. Polisi
Kemudian memerintahkan warga tersebut balik arah. Sekarang mulai malam ini peraturannya.
Tidak boleh mudik. Ya, jadi sampean harus memutar balik dulu ke sana. Kapolres Metro Bekasi Kota,
Kombes Pol Wijanarko mengimbau kepada jajarannya agar penindakan larangan mudik harus dilakukan.
Dengan humanis, namun tidak mengurangi unsur ketegasan. Dalam pelaksananya kita menyampaikan.
Kepada anggota yang melaksanakan tugas untuk melaksanakan secara humanis, namun tidak mengurangi.
Ketegasan. Dan kita lakukan secara bertahap, di mana kita
Lakukan kegiatan sosialisasi sebelumnya, kemudian himbauan, manakala ditemukan kita.
Akan bertindak tegas untuk mengarahkan kembali ke wilayah DKI Jakarta.